Kalian pakai bulletproof itu di Papua itu. Aku nggak pernah pakai bulletproof itu selama berapa tahun.
Ya, seperti saya lama 22 tahun saya di Kopassus.
Ini saya jelek-jelek, saya pernah force feed di tim-tim itu.
Force itu tahu nggak orang paling depan patroli, yang peluang saya mati dengan si prajurit saya sama.
Li, kalian pakai bulletproof itu di Papua itu. Aku nggak pernah pakai bulletproof itu selama berapa tahun.
Jadi apa yang mau saya katakan, semua itu ada zamannya.
Karena kita memberikan contoh, prajurit kita tuh menganggap.
Ada lindung tinjau, lindung tembak.
Sekarang ada kalian drones, ada director finder.
Kau bisa menjejakin musuhmu.
Sehingga sekarang operasi militer di Papua.
Uang dana yang untuk misalnya ke Papua daerah terpencil yang ada di Bappenas.
Ya suruh aja TNI itu bikin air, bikin sumur, bikin pertanian.
Nggak akan mungkin dicuri di tengah jalan.
Ya kalau kau berhasil nanti kau ya sudah kau promosi ke sana gitu.
Ya udah, dia langkah tegap pasti kerjain itu.